Banyak cara dilakukan pengusaha kecil untuk meraup cuan, seperti sebuah kios bakso yang berlokasi di
Jalan Raya Laladon, Kota Bogor, Jawa Barat. Di sini, semangkuk bakso dikombinasikan dengan jengkol.
Meskipun terdengar tak biasa, namun kios bakso jengkol ini kini diburu para pecinta bakso. Bukan.
Hanya topping jengkol, daging cincang, serta tetelan sapinya membuat kedai yang dikelola.
Secara turun temurun ini terus diburu. Guyuran sambal kental di setiap mangkuk berisikan bakso.
Jengkol ini membuat tergiur untuk disantap. Dalam sehari, kedai bakso yang buka sejak 2 tahun.
Terakhir ini mampu menjual puluhan mangkuk bakso jengkol dengan harga Rp50.000 per porsi.
Baksonya enak, worth it sih buat harganya juga. Karena keracunan sama TikTok dan pencinta bakso juga. Viral sebelumnya. Bedanya kok bakso jengkol kan belum ada. Kita coba ternyata ya rasanya enak. Biasanya kalau
Di tengah banyaknya tanaman sayuran yang gagal panen akibat cuaca panas ekstrim, siswa MTSN
Surabaya ini berhasil panen sayur selada yang dibudidayakan secara hidroponik. Hasil
Budidaya para siswa di lahan kosong yang berada di sekolah ini terlihat segar dan
Dengan baik. Siswa yang tergabung dalam ekskul lingkungan hidup ini sudah berjalan selama 8
Bulan dan telah berhasil panen sebanyak 3 kali. Selain sebagai bentuk implementasi dan aktualisasi.
Materi pelajaran IPA, kegiatan ini diharapkan bisa menumbuhkan jiwa entrepreneur para siswa.
Kita nanam biji semai dulu di tempat yang sana tadi, itu kita menanam biji semai, lalu kita masukkan ke dalam pot.
Kita tinggal menyiramnya aja setiap minggunya. Sayur selada hidroponik.
Yang sudah dipanen ini biasa dibeli oleh para guru, wali murid maupun siswa. Tim Liputan CNN Indonesia.